Saya sempat berpikir untuk mengakhiri hidup.
Jangan pernah berharap kaya dari judi.
Kalau kamu mau kaya, jadi bandar ya, jangan jadi pemainnya.
Inilah tampilan judi gacor atau judi online kini.
Berwarna-warni, memakai icon yang lucu, dan tak ketinggalan sound yang ceria. Oke, ado ijo.
Sekilas, judi online tak ubahnya permainan anak-anak yang mudah diunduh dari toko aplikasi online.
Situs judi online bahkan banyak menampilkan sosok kartun yang mudah tersimpan diingatan.
Tujuannya satu, agar permainan judi cepat diterima.
Dan mengakar di seluruh lapisan masyarakat, termasuk remaja dan anak-anak.
Benar, benar. Itu menjadi triggers namanya.
Jadi waktu misalnya dia menang, kemudian ada suara-suara tertentu atau ada gambar yang ditampilkan.
Itu menjadi terekam dalam memori jangka panjang dia.
Bahwa pada saat itu terjadi, aku menang sekian banyak.
Dan ketika ada muncul fitur itu, maka dia langsung berasa, oh.
Mengingatkan dia akan kemenangan dulu.
Dan dia kemudian ingin sekali bermain games judi online itu.
Jadi, hilangkan anggapan bahwa judi online seperti permainan judi yang kita kenal dulu.
Rentan digerebek atau gampang ketahuan istri dan diarak pulang.
Judi online dirancang dengan unsur-unsur keceriaan.
Lebih private, santai,
Dan penuh kesenangan.
Saya untuk melakukan game namanya slot Olympus ini.
Mas, kalau kayak gini paling terbesar kalah berapa?
Saya paling terbesar kalah nominalnya 8 jutaan. 8.
Juta. Itu dalam waktu berapa lama bermain?
Itu kurang lebih 1 jam.
Saya akan mengajak Anda menelusuri kejamnya perjudian di era digital.
Yang bisa membuat pecandunya sulit keluar dari lingkaran setan.
Saya bertemu dengan Abdur, sebut saja begitu. Ia ingin identitasnya disamarkan karena khawatir dipecat dari pekerjaannya sebagai.
Seorang supir. Dengan Abdur, ini pertama kalinya saya melihat permainan.
Judi online secara langsung. Judi online.
Terpopuler yang dimainkan.
Gacor. Pria 35 tahun ini sudah bermain judi online lebih dari 6 tahun dan belum ada keinginan untuk berhenti.
Judol ibarat sumber kesenangan bagi Abdul.
Apalagi bermain judi online kini amat mudah.
Dengan uang 200 perak saja, orang sudah bisa bermain judi untuk sekali spin. Ini saya bermain dari bet 200 perak. Saya akan mencoba memperagakan. Jadi untuk mulai awal hanya perlu uang 200 perak saja untuk

Kalau saya boleh tahu sedikit saja penghasilan dari Mas Abdur sebulan berapa? Kalau dari penghasilan ya tidak di bawah 8, 5 juta. Di bawah 5 juta. Abdur mengaku tahu sedikit trik menang gacor atau menang banyak dalam judi online. Meski kenyataannya, ia lebih sering kalah taruhan. Dari jam 10 malam hingga jam 4 subuh. Ternyata.

Judi online semasa pandemi, Agung akhirnya kehilangan penghidupannya. Toko ponsel miliknya di salah satu mall prestisius di kota Bandung ludes tak bersisa. Dengan 3 miliar itu, apa saja Anda korbankan untuk bisa terus bermain? Karena saya punya ambisi, akhirnya saya mengorbankan hampir semua aset yang ada di toko. Ya kalau saya nominalkan aset yang ada di toko dengan modal total keseluruhan dengan tabungan, ya hampir almost sampai 3 miliar sih. Sampai Anda benar-benar jatuh, hilang, tidak ada apa pun. Tidak ada apa pun. Jenis judi yang Anda mainkan saat itu sampai Anda sebegitu candunya? Itu lebih di live casino sih. Saya kebetulan waktu itu melihat peluangnya ada satu permainan yang menurut versi saya pada saat itu.

Timbul selama 24 jam, matanya tak bisa lepas dari situs judi online di ponselnya. Judi online slot, togel, mahjong, semua ia jajal. Pernah itu di tahun kemarin tuh hampir satu bulan full saya berjudi. 24 jam. Nggak ingat waktu saya. Karena saya pernah kehilangan lumayan banyak, akhirnya saya punya ambisi sampai bikin istilahnya catatan ya. Target saya sehari saya harus dapat profit sekian juta supaya untuk mengembalikan kekalahan saya sebelumnya. Berarti ada 24 jam berada di depan gadget Anda untuk berjudi, memantau semuanya. Iya. Makan, tidur, aktivitas lain. Ya, sambil berjudi. Sambil berjudi. Saya pun sambil istilahnya memang benar-benar gila. Sampai dibawa ke kamar mandi pun saya tetap berjudi. Oleh Agung, saya dikenalkan kepada seorang pemuda yang juga korban judi online.
semudah itu ya segampang itu ternyata
IPK 4. Candu judi sudah ia rasakan sejak awal semester 7. Berbeda dengan Agung, Jose amat menjaga sisi.
kira kira dalam sehari berapa kali mas punya otosenggang untuk main ini

Mungkin ya, dia dalam pikiran-pikiran dia, apa nih yang saya bisa jual? Oh, saya bisa jual anak saya. Kecanduan judi online membawa banyak dampak buruk bagi penderitanya, baik secara psikologis, fisik, maupun sosial. Tak jarang, pecandu judi online mengalami depresi, putus asa, hingga mencelakakan diri sendiri dan orang lain. Jadi ada kerusakan juga pada regio-regio otak tertentu yang terkait dengan perilaku impulsif.

saya paling terbesar kalah nominanya delapan jutaan
delapan juta itu dalam waktu berapa lama bermain
Komunitas Penjudi Hijrah diharapkan mampu merangkul banyak pecandu judi online yang ingin berubah dan juga ikut bertobat.
Para pecandu ini sangat ingin didengar untuk bisa berubah. Saya nyuruh adik saya minjem di tempat kerjanya waktu itu cuma 60 juta. Jadi totalnya 410 juta utang di bank. 410 juta. Ditambah mobil dua yang hilang. Itu nominalnya hampir 800 juta. Dan sekarang bang, hidup saya udah gimana ya? Saya dulu pernah, anak saya yang umur 2 tahun, dia nanya, ayah, mobilnya ke mana? Waduh gila bang, saya ditanya kayak gitu. Saya pura-pura ke kamar mandi aja saya nangis. Sekarang kehidupan saya benar-benar hancur bang. Saya utang di mana-mana di bank itu, cicilan saya sekarang sebulan itu hampir 10 jutaan. Saya kurus, pucat, mukanya udah gak ada auranya. Udah kayak orang gak keurus. Secara fisik, mental saya udah kena. Saya cuma sekarang cuma berharap aja. Mudah-mudahan Allah bisa mengampuni saya, bisa ngasih saya jalan lagi. Mudah-mudahan saya dikasih sehat, biar saya bisa kerja, biar bisa saya bayarin utang, biar saya bisa bahagiain anak istri saya lagi. Mudah-mudahan kita kuat, bisa ngejar, bisa. Ini adalah satu dari sekian banyak curhatan para penjudi yang ingin bertobat di media sosial Penjudi Hijrah. Hal yang sama pernah juga dialami Andri dan Agung yang kini sudah mantap bertobat meninggalkan sisi kelam berjudi online. Awal mulanya sih saya bikin konten ya di salah satu platform, bikin konten quotes tentang tobat judi gitu mas. Di sisi lain tuh udah siap lah, mungkin dari komentar.

Dapat kekalahan gitu ya akibat mereka mengalahkan untuk coba pinjol. Apalagi kan.

meski kenyataannya ia lebih sering kalah taruhan

Tenggara atau orang Indonesia sebenarnya yang menjadi bos Anda di sana? 80% bos bos judi online di sana orang Indonesia semua. Anda sempat mengatakan Anda akan dihilangkan. Iya, betul. Banyak kasus yang Anda tahu orang Indonesia dihilangkan di Kamboja? Itu banyak. Seperti saya, depan mes saya kan ada danau, saya waktu kerja. Itu pernah berapa kali pagi-pagi saya keluar dari mes, itu ada mayat orang Indonesia mengambang di danau itu dengan kepala yang berlubang. Ditembak. Ditembak seperti Nantikan penelusuran saya, Candu.